Harga minyak goreng curah di mayoritas pasar tradisional Kota Bandung pada Rabu 8 Juni 2022.
Masih berada di harga Rp16.000 hingga Rp18.000 per liter.
Atau berada di atas harga eceran tertinggi sebesar Rp14.000 per liter.
Baru 3 dari 40 pasar di Kota Bandung yang menjual minyak goreng curah sesuai HET.
Yakni di Pasar Kosambi, Pasar Astana Anyar, serta Pasar Cijerah.
Untuk meningkatkan jumlah pedagang yang menjual minyak goreng curah sesuai HET,
Pemerintah Kota Bandung memperluas kerjasama dengan distributor.
Yang langsung menyalurkan minyak goreng curah ke pasar-pasar tradisional.
Pemerintah juga akan melibatkan toko kelontong di setiap kecamatan serta koperasi.
Jadi distributor satu langsung menjual ke pedagang di pasar.
Yang kedua juga melibatkan aparat kewilayahan.
Jadi nanti ada aparat kewilayahan, Pak Camat menunjuk.
Toko-toko warung kelontong yang bersedia menyalurkan minyak goreng curah.
Yang ketiga juga koperasi dilibatkan.
Dengan alur distribusi ini, pemerintah akan lebih mudah mengontrol harga eceran tertinggi.
Sebesar Rp12.600 per liter di tingkat distributor pertama.
Dengan demikian, para pengecer tetap bisa mendapat keuntungan.
Ketika menjual dengan harga Rp14.000 per liter atau Rp15.500 per kilogram.
Nah, proses untuk membeli minyak goreng curah baik di pasar tradisional maupun di toko-toko kelontong.
Sekarang semua sama, yakni harus menyertakan KTP yang nanti akan difoto sebagai bukti bahwa warung.
Tersebut atau pedagang tersebut sudah menyalurkan minyak goreng sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Para pedagang bisa menggunakan aplikasi.
buatan distribusi yang dibuat oleh pemperin
Perin, atau menggunakan aplikasi buatan distributor seperti Gurih Pasar Curah serta Warung Pangan.
Sebagai sistem pelaporan pendistribusian minyak goreng curah.